Pasangan calon presiden dan wakil presiden Prabowo Subianto Sandiaga Uno menghimbau.
Agar pendukungnya tidak turun ke jalan dalam mengawal proses persidangan.
Sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Ya, keduanya meminta agar mempercayakan proses hukum sengketa di Mahkamah Konstitusi.
Hal ini disampaikan Sandiaga Uno usai menyambangi kediaman Prabowo Selasa sore.
Sandi menegaskan bahwa keduanya fokus pada proses hukum di MK.
Pertemuan itu membahas finalisasi bukti dan argumentasi.
Menjelang sidang perdana pada Jumat 14 Juni esok.
Lebaran meningkatkan persatuan buah kita. Hingga saat ini belum diputuskan apakah Prabowo Sandi akan menghadiri sidang perdana tersebut.
Terima kasih teman-teman.
Kami baru saja Pak Prabowo mempercayai bahwa tim hukum memiliki konstruksi.
Dan argumentasi yang kuat dan menyerahkan sepenuhnya kepada tim hukum.
Untuk memfinalisasi, tentunya menyiapkan untuk sidang pertama.
Harapan kita agar para pendukung itu tetap tinggal di rumah.
Tidak perlu berbondong-bondong datang kepada MK.
Sekaligus juga di suasana Lebaran ini kita pertahankan suasana sejuk.
Suasana yang damai dan tentram.